Pabrik yang memproduksi obat pembasmi serangga di Demak, Jawa Tengah.
Berpotensi menjadi klaster baru penyebaran virus corona.
Setelah 6 karyawannya dinyatakan positif COVID-19.
Enam orang ini diketahui sebagai orang tanpa gejala.
Dan kini menjalani isolasi mandiri.
Setelah adanya temuan ini,
Selasa siang tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kabupaten Demak mengadakan rapid test bagi 250 karyawan pabrik.
Dari 250 orang yang mengikuti rapid test,
Hasil sementara menunjukkan 170 karyawan non-reaktif.
Dan sisanya belum terkonfirmasi.
Selain itu, kini tim gugus tugas COVID-19.
Melakukan tracking terhadap 6 karyawan yang sudah terpapar.
Jika banyak yang ditemukan positif,
Maka tidak menutup kemungkinan pabrik akan ditutup.
Kita melakukan rapid test kepada seluruhnya.
Karena ini akan menentukan.
Apakah nanti perusahaan ini sementara ditutup?
Itu hasil hari ini.
Sebelumnya ditemukan berapa, Pak, yang reaktif, Pak?
Yang bukan reaktif.
Ini sudah positif.
cuman bukan warga demak
Bukan warga Demak.
Ya, 4 warga Semarang.
Dan sudah diisolasi mandiri di Semarang.
Yang dua dari Pati.
Demak merupakan salah satu dari tiga kabupaten kota di Jawa Tengah.
Yang masuk zona merah COVID-19.
Bersama Kota Semarang dan Kota Magelang.
Sementara itu, Selasa pagi,
Pasar Cileungsi Bogor.
Menyelenggarakan rapid test dan tes swab bagi para pedagang.
1.000 alat rapid test disiapkan oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor.
Bekerja sama dengan gugus tugas COVID-19 Kabupaten.
Dan Provinsi Jawa Barat.
Meski sebelumnya para pedagang pasar menolak.
Kini mereka tampak antusias mengikuti rapid test dan tes swab ini.
Maksudnya ya menyambut baik aja.
Kita ikutin semuanya prosedur.
Itu aja.
tidak ada yang perlu ditakutkan
Hotel.
tidak ada yang perlu ditakutkan
Direktur Utama PD Pasar Tohaga,
Haris Setiawan mengatakan sejak akhir Mei hingga 15 Juni,
Orang positif COVID-19 dari klaster Pasar Cileungsi.
Beberapa waktu lalu memang ada penolakan.
Dari berbagai pihak, termasuk dalam ini adalah pedagang.
Rasanya itu memang pelajaran buat kita semua.
Itu memang bentuk ada miskomunikasi.
Barangkali perlu kurang edukasi dari kita semua.
Dan itu harus kita perbaiki.
Tidak lagi ada kekhawatiran.
Masyarakat untuk datang ke pasar.
Kalau kita sudah bebas gitu ya.
Dan ini murni untuk memutus rantai COVID yang menyebar luar biasa.
Sejumlah protokol kesehatan diterapkan.
Yakni wajib mengenakan masker, menjaga jarak,
Menyemprotkan disinfektan dan menyediakan.
Wastafel portabel di seluruh bagian pasar.